Saya ke dalam dulu sebentar.
Jadi model, aduh bisa nggak ya?
Ibu, ini calon modelnya, Bu.
Cantik kan, Bu?
Kamu pernah nggak jadi model pakaian dalam sebelumnya?
Ini kok ruangan saya dikunci?
Maaf, Pak, saya juga nggak tahu.
Enggak, saya sebelumnya nggak pernah ngunci ruangan ini.
Nggak tahu, Pak.
Dre, kok kamu masih di sini sih?
Aku masih di sini.
Loh, ini kan ruangan aku.
Maksud kamu apa sih?
Loh, kamu nggak tahu?
Kamu gak dikasih tahu sama nenek?
Ngasih tahu aku apa?
Jadi kamu pergi terus nenek ke sini.
Dia udah menahan semua saham kamu di Victory.
Kamu udah gak punya saham lagi di sini.
Karena saham-saham kamu dipakai untuk bayar utang kamu.

wah aduh bagaimana ya pak ya
ya saya lihat perusahaan bapak itu maju sekali

Diusir sama nenek. Tante sama Satria nggak mau ikut, nggak sudi. Kamu aja yang pergi. Ya udah. Eh, apalagi sih Tante? Pikir dulu rencananya apa? Pak Andre mau melamar kerja di sini. Waduh, bagaimana ya Pak ya? Iya, saya lihat perusahaan Bapak itu maju sekali. Dan saya mau bergabung dengan perusahaan ini, Pak. Dan saya mungkin bisa memajukan perusahaan ini menjadi lebih baik.
Maaf, Pak Andre.
Saya percaya kemampuan Pak Andre.
Lagian Pak Andre bekas atasan saya dulu.
Saya mana sanggup untuk menggaji Pak Andre di sini.
Pak, kalau soal gaji.
Saya siap menerima berapapun gaji di sini.
Atau sesuai dengan standar perusahaan ini.
Dan kalau soal atasan.
Bapak lupain aja.
Saya bisa menempatkan diri saya sendiri.
Saya bicarakan dengan yang lain dulu.
Mana mungkin gue menerima Pak Andre kerja di sini.
Dia kan bekas atasan gue.
Lagian gue malu untuk merintah-merintah dia di sini.
Bagaimana sih lo?
Pak, permisi, Pak. Iya, Mbak. Pak.
Di depan saya.
Katanya di sini ada lowongan pekerjaan.
Ini saya mau ngelamar.
Lowongan itu udah ada yang ngisi.
Ya udah, nggak apa-apa deh, Pak.
Ini lamaran kerja saya.
Disimpan aja di sini dulu.
Siapa tahu nanti ada lowongan lagi.
Sebenarnya masih ada lowongan sih.
Tapi buat model.
Gimana? Mau nggak, Mbak?
Iya, Mbak, jadi model.
Daripada Mbak jadi resepsionis.
Mendingan Pak jadi model aja.
Mbak kan cantik.
Gimana? Mau nggak?
Ya udah, boleh Pak, boleh.
Saya ke dalam dulu sebentar.
Aduh, bisa nggak ya?
Ibu, ini calon modelnya, Bu.
Cantik kan, Bu?
Kamu pernah nggak jadi model pakaian dalam sebelumnya?
Model pakaian dalam.
Soalnya kamu perfect banget.
Pak, Bu, maaf.
Kayaknya Bapak sama Ibu salah paham.
Udah, saya permisi dulu ini.
Bu. Mbak.
Aku baru bikin kue, mumpung masih hangat, dicoba dong.
Enggak mau.
Atau ada kecoak lagi di dalamnya.
Makan.
Bolu sambil dengerin lagu keroncong.
Mama jangan begitu dong.
Ma.
Kalau marahnya kelamaan.
Nanti sasakan mama turun loh.

Udah nggak usah protes kamu.
Kamu harus bersyukur.
Kamu nggak Mama usir dari sini.
Ya ih, tante ini.
Ya habis marahnya beruntun sih.
Nggak apa-apa.
sekarang nene coba aja dulu ya

Gak ada apa-apa kok, Nek.
Kamu ngapain sih?
Sengaja mau bikin aku jatuh ya?
Nggak ada kapok-kapoknya.
Kemarin mobilku kamu kotorin.
Sekarang kamu bikin aku jatuh.